Aku tuh selalu gak bisa deket sama orang yang aku sayang.
Emak yang aku sayang banget udah gak ada.
Lihat, lihat itu.
Masih ada sih.
Aku di Jakarta, Abah di Bandung.
Gak bisa tiap hari terus barengan.
Eh, sekarang sama kamu.
Aku senang didengar.
Teleponannya mesra-mesra amat pakai sayang-sayang.
Kamu gitu deh.
Juragan nggak mau.
Biarlah saya beriin di sini.
Di tempat lain, juragan.
Nggak seenak yang saya makan ini, juragan.
Meni enak pisan, juragan.
Udah jangan ditambah-tambahin.
Udah malam saya diet.
Ya bener baik.
Nuhun, Juragan lah.
Makanya, Pa, jangan belagu.
Jangan so jaim.
Malu-malu tapi mau tahu.
Kasiman banget sih.
Yang ada rezekinya Mang Diman.
Masih banyak tuh.
Dulu dong. Kamu jelasin dulu dong.
Deh, tunggu sebentar.
Sekarang kalau kita kayak gini kita berantem terus dong.
Kayaknya lagi ada yang berantem nih. Wah.
Ini waktu kesempatan mas gue.
Jangan
Aku mau jalan sendiri.
Pagi, Bu Devi.
Bu Devi mau berangkat ke sekolahan kan?
Kebetulan saya bawa helm dua.
Kita bareng aja yuk.
Iya deh, boleh.
Makasih ya, Pak Amir.
Belum naik kok udah bilang makan.

Gores.
aku mau dia permanen
Bye.
Sejuk ya.
Sabar, Bu, bentar lagi juga nyampe.
Nanti sore jadi balapan kan?
Lo udah gue daftarin loh.
Gue gak ada motornya, Kal.
Saingannya tuh pasti berat-berat.
Dan seenggaknya kalau kita berdua ikut.
Salah satu di antara kita kan ada yang menang.
Kalau enggak, coba lu pinjem motor Ian.
kalau enggak willy
Gue tuh lagi dihukum sama nyokap gue gak boleh bawa motor.
Itu kan motor lo.
Ya tetap aja gak bisa, Kal.
Pokoknya selama sebulan.
Gue tuh gak boleh bawa motor.
Iya sih, nyokap gue gak tahu.
Tapi Tuhan kan tahu.
Dan gue tuh paling takut kalau ngelanggar perintah nyokap gue.
Udah dosa, celaka lagi.
Yaudah deh, Boy.
Biar gue aja yang ikut.
Gue yakin lo pasti menang kok.
Cocok, Pak, cocok.
Serasi banget, Pak.
Udah kayak tukang ojek sama penumpang.
Makasih ya, Pak Amir.
Nggak perlu bayar kan?
Enggak, Bu, enggak, Bu.
Oh iya, kalau gitu.
Saya masuk kelas dulu ya.
Kal, jangan gitu dong.
Bilang aja sirik.
Ya maaf Pak, bercanda doang.
Bercanda kok gak lucu.
Nanti habis istirahat ada kelas pembinaan buat Olimpiade ya.
Jus mangga jangan lupa.
Gue pengen banget ketemu sama dia.
Gue kasian juga sih sama lo.
Cuman gimana, gue takut Reva marah.
Reva masih marah sama lo.
Soal marah mah belakangan, Kal.
Yang penting gue bisa ngeliat keadaan dia aja.
Itu yang penting.
Ya udah deh.
Nanti gue bebein kamarnya.
Tapi makasih banyak ya, Angel ya.
Kalau nggak ada lo.
Mungkin si Ian udah babak belur kali sama mereka.
Gue emang gak terima kalau makasih doang.
Traktir gue makan dong.
Baru gue terima.
Masalah yang ada aja belum kelar.
Ini sekarang mau nambah masalah baru.
Lo gak enak makan berdua doang sama gue?
Ya udah sih santai aja kali.
Nanti gue juga ajak temen-temen gue.
Ya udah nanti sore aja ya.
Latihan bela diri sih.
Ya sekedar olahraga aja biar sehat.
Gue juga disuruh bela diri.
Yaudah, boleh, boleh.
Yaudah, kalau gitu gue masuk kelas duluan ya.
Dadahin dong. Yaudah, yuk.
Emang ya si Angel tuh mentang-mentang Reva gak ada.
Dia makin menjadi-jadi.
Ini gue takutnya tuh nanti si Angel deket deketin Boy.
No, gak bakal terjadi.
Kalau sampai itu terjadi, gue bakal katain si Boy on.
Masih cantikan Reva ke mana-mana, keles Angel apaan?
Rambutnya aja aneh-aneh gitu.
Fix banget itu.
Com. Terus ya, ih, gue gak suka banget tuh sama
Temennya Angel yang.
Itu siapa namanya?
Dia kalau ngeliatin Haikal tuh gitu banget.
Jangan dia demen lagi sama Haikal.
Udah, ayo pergi.
Aduh, aduh, biasa dong.
Kamu kenapa sih, Ray?
Aku tuh selalu gak bisa deket sama orang yang aku sayang.
Emak yang aku sayang banget udah gak ada.
Masih ada sih.
Tapi kan aku di Jakarta, Abah di Bandung.
Gak bisa tiap hari terus barengan.
Eh, sekarang sama kamu sama juga.
Aku seneng didengar ya.
Ih, itu siapa?
Ih, kamu gitu deh.